Sawasdee krap. Akhirnya rencana kita liburan kuliah ke Thailand terwujud juga ya, Tam. Yes.
Bener banget, gak sabar buat eksplor negeri Gajah Putih. Suara apaan tuh? Hehehe, dari tadi aku
Belum makan nih. Kita cari makan yuk, Tam. Kelihatan enak ya, Hol. Markicop, mari kita coba. Swadiha, I want to.
Waduh, aku juga kehabisan cash.
Sekarang mau bayar apa gantian ku makan?
Kini sistem pembayaran telah bertransformasi ke digital loh. Kalian bisa pakai QRIS Cross Border.
Hahaha, pakai keris. Pakai keris. Mana sempat kami bawa-bawa keris ke Thailand. Bukan, keris. Quick respon.
Indonesian Standard, sebuah sistem pembayaran berbasis kode QR yang diluncurkan oleh Bank Indonesia.
Kan industri. Kamu nggak perlu repot-repot install aplikasi baru. Wait, wait, wait. Kalian dengerin nggak?
Telah mendorong perluasan layanan QRIS yang menghubungkan pembayaran lintas negara atau
QRIS Cross Border, sehingga konektivitas sistem pembayaran antar negara di ASEAN menjadi lebih
Optimal. Saat berpergian ke negara lain di ASEAN, misalnya di Thailand, kamu tidak perlu repot-repot.
Menukar uang atau membawa uang tunai. Kamu juga bisa gunakan QRIS Cross Border di negara ASEAN.
lainnya seperti Malaysia. Hah? Gimana caranya? Cukup buka aplikasi pembayaran di ponsel kalian, scan QR, masukkan
Nominal negara tersebut, konfirmasi tujuan dan
Nominal dalam rupiah. Masukkan PIN dan transaksi berhasil deh. Pastikan saldo kalian cukup ya.
Emang boleh segampang itu? Pastinya, karena QRIS semua cepat, mudah, murah, aman, dan handal. Oh iya,
Secara bertahap, QRIS Cross Border akan diterapkan di seluruh negara ASEAN, bahkan hingga negara di luar kawasan.
Selain nggak ribet harus nuker uang, kita jadi tetap bisa gunain rupiah buat transaksi di luar negeri.
Betul banget. Ini juga salah satu misi kekuatan Indonesia buat akselerasi kerjasama ekonomi.
QRIS cross border juga bermanfaat untuk menguatkan nilai mata uang rupiah.
Meningkatkan perekonomian, membantu UMKM, dan masih banyak lagi.
Manja banget.